Dan saat ini kita sudah tersambung lewat sambungan Zoom bersama Ketua Aliansi Masyarakat Adat Nasional atau Aman Tano Batak, Bapak Roganda Simanjuntak.
Selamat siang Pak Roganda, bagaimana sejauh ini keadaan puluhan masyarakat adat yang ditangkap? Apakah sudah dilepaskan atau seperti apa, Pak?
Ya, selamat siang Ibu Ledi. Saat ini kondisi masyarakat yang ditangkap LHK dan
Dibawa ke Mapolres Metro Jakarta Pusat. Ada 26 orang yang ditahan malam.
Pada pukul 9 lewat menit kami dibebaskan oleh Polres Pusat.
Dan di saat ini ada dua orang yang mengalami luka dan satu orang sedang dirawat di rumah sakit di Jakarta.
Yang sedang dirawat di rumah sakit mengalami luka benturan di bagian kepala dan memar di wajah.
Akibat pukulan dari pihak kepolisian.
Apakah sudah ada pemeriksaan terkait pelaku tersebut dan seperti apa Pak sebenarnya kronologi penangkapan kemarin?
Ya, tepat pada pukul siang kita melakukan.
Aksi demonstrasi di kantor Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, ada sekitar 100 orang.
Dan kita menagih janji Menteri LHK.
Di mana janji-janji Menteri LHK Ibu Siti Nurbaya kepada masyarakat adat Danau Batak.
Dan pertemuan langsung tersebut antara masyarakat adat dengan menteri.
Mana menteri menjanjikan akan menyelesaikan konflik.
Di atas wilayah adat yang tumpang tindih dengan areal konsesi PT TPL.
Dan kemudian berjanji juga untuk menyelesaikan terkait kerusakan lingkungan di kawasan Danau Toba.
Dan juga pencemaran lingkungan yang diakibatkan oleh PT itu Bapak Lestari di Sumatera Utara.
Dan kemudian Pak Presiden Jokowi juga berjanji di Agustus lalu.
Janji Pak Presiden disampaikan.
Langsung kepada perwakilan kami.
Yaitu Tugu Simorangkir yang bertemu dengan Presiden di Istana Negara.
Mana Presiden berjanji akan menyelesaikan konflik agraria, tanah adat.
Dan akan menyelesaikan selama satu bulan.
Nah, mengingat itu dari selama waktu Agustus sampai sekarang sudah 3 bulan lebih.
Dan juga janji Menteri LHK juga yang belum.
Sampai hari ini juga belum.
Dikonkretkan, makanya perwakilan masyarakat adat yang berasal dari kawasan Danau Toba.
Tepatnya dari 5 kabupaten, jumlah 40 orang.
Berangkat ke Jakarta untuk menagih janji Presiden dan juga Menteri LHK Ibu Supaya.
Lalu setelah adanya unjuk rasa dan juga adanya penangkapan puluhan warga ini,
Apa kemudian, apakah sudah ada respon dari Kementerian KLHK atau dari Istana Presiden begitu, Pak Roganda?
Sampai saat ini belum ada respon, belum ada respon yang positif.
Bahwa terakhir telah ditangkap juga di KLHK belum ada juga ini.
Artinya sampai saat ini kita masih terus menagih itu dan akan terus memperjuangkan.
Agar pemerintah segera mendesak.
Segera menutup PT Toba Pulp Lestari yang sudah 30 tahun lebih.
Mencemari kawasan Danau Toba, merampas tanah-tanah adat yang ada di kawasan Danau Toba.
Di tanah Batak dan juga merusak hutan-hutan yang selama ini sebenarnya penyangga.
Penyedia air bagi Danau Toba.
Artinya puluhan tahun telah perusahaan ini beroperasi.
Sama sekali tidak ada memberikan manfaat yang positif bagi masyarakat di kawasan Danau Toba.
Apalagi untuk bangsa.
Jadi kita sangat berharap kepada Presiden untuk mengambil langkah yang tepat dan cepat.
Untuk segera menutup perusahaan ini.
Baik, unjuk rasa sudah dilakukan dan sampai saat ini juga belum ada respon begitu ya dari pemerintah.
Lalu apa kemudian langkah yang akan ditempuh oleh masyarakat Tano Batak ini, Pak, selanjutnya?
Selanjutnya kita akan terus menemui pihak terkait.
Antaranya DPR RI sebagai Dewan Perwakilan Rakyat yang kita harap menyuarakan kepentingan masyarakat.
Ada di kawasan Danau Toba.
Dan untuk itu kita rencanakan di hari Senin akan menemui DPR RI.
Tepatnya Komisi 4 DPR RI, untuk mendesak pemerintah mewujudkan tuntutan masyarakat kawasan.
Juga kita akan menemui Kapolri di Mabes Polri untuk menyampaikan tindakan-tindakan kepolisian.
Yang sangat represif kepada masyarakat adat, khususnya 10 tahun terakhir.
Mana masyarakat adat yang gencar mempertahankan dan memperjuangkan wilayah adatnya.
Memperjuangkan lahan pertaniannya, tetapi kemudian pihak perusahaan dan juga pihak kepolisian.
Mengkriminalisasi masyarakat adat.
Karena itu kita mendesak Kapolri supaya memerintahkan jajarannya sampai ke bawah.
Jangan represif dan harus bersikap profesional supaya masyarakat dalam mempertahankan hak.
Memperjuangkan haknya supaya dilindungi oleh aparat kepolisian.
Karena mereka kan hanya memperjuangkan hak haknya, memperjuangkan kehidupan sehari-hari.
Dan generasi yang akan datang.
Hutan-hutan kemenyan yang sudah ratusan tahun dikelola dengan seenaknya perusahaan.
Dan dilindungi oleh polisi, itu membabat habis, menghancurkan hutan-hutan kekeringan yang ada di kawasan Danau Toba.
Sehingga dampaknya kerusakan lingkungan yang masif dan lahan sekitar Danau Toba juga yang menjadi sumber air.
Danau Toba hancur dan dampaknya Danau Toba semakin surut.
Tentunya semoga tuntutan dari masyarakat adat Tano Batak ini segera terselesaikan dengan baik.
Gitu ya. Terima kasih Pak Roganda Simanjuntak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.